Kapal Gili Cat yang meledak saat menyeberang dari Padang Bai menuju Gili Trawangan, Nusa Tenggara Barat.
Dievakuasi ke kamar jenazah Rumah Sakit Sanglah Denpasar.
Kedua jenazah berjenis kelamin perempuan merupakan warga negara asing.
Satu jenazah diketahui bernama Catherine Ziferet, warga negara Austria.
Sedangkan satu lainnya masih belum diketahui identitasnya.
Pihak forensik Rumah Sakit Sanglah Denpasar mengaku belum melakukan autopsi karena belum ada permintaan dari penyidik.
Namun, berdasarkan hasil pemeriksaan luar, ditemukan sejumlah luka lecet dan memar di beberapa bagian tubuh korban.
Saat ini kami telah menerima dua jenazah ya dari kejadian di Padangbai Karangasem.
Yang pertama, saat ini belum dikenal, belum ada identitas, jadi warga negara asing perempuan.
Kemudian ada beberapa luka lecet dan memar di kepala, badan, dan di anggota gerak.
Kalau dua-duanya ini perempuan, Dan? Ya.